Positive thinking kan?
Ya Allah. Kok Mondi bisa setega itu ya? Astagfirullahaladzim. Apa, Om? Om boleh
Ngomong sebentar sama Neng. Ya. Neng, udah tuh. Aduh. Neng.
Om teh berdua tahu permasalahannya sampai kamu nangis begini.
Cuma om berdua juga kepinginnya sih Neng tuh berpikiran jernih ya.
Jangan pernah punya perasaan jelek sama si Kemot.
Om bukannya ngebela seperti kaum laki-laki itu lebih hebat, enggak.
Tapi kan Neng pernah deket sama Kemot.
Berarti Neng tahu kumaha kelakuan si Kemot, juga cintana ke Kemot, eh ke si Kemot, ke si Neng gitu maksudnya.
Mestinya Neng ya.
Neng tahu bahwa si Kemot juga sudah curhat sama Om.
Dia tuh gak punya pacar lagi.
Yang tadi telepon teh itu baru kenal perempuan.
Dan dia bilang kalau dia setelah putus sama Neng itu nggak ada niat punya pacar lagi atau pacaran lagi.
Udah, benar Neng.
Neng, maaf banget ya kalau Om Dadang, Om Diding salah.
Pada saat si Kemot mau mendekati Neng, penuh perjuangan, Neng.
Ngadepin Neng sampai keterima cintana.
Nguber-nguber Neng sampai ke Bandung.
Ngeyakinin si Abah supaya mau menerima si Kemot menjadi pacar Neng.
Perjuangan yang keras atuh, Neng.
Dan Neng tahu siapa si Kemot, kelakuannya.
Jadi sekali lagi hampura ya, Neng ya.
Pikirin yang jernih.
Ya, Neng ya.
Tapi buat sekarang, Neng lagi gak bisa berpikir jernih.
Neng lagi pengen sendiri.
Dan Neng juga kan gak tahu maksud om berdua ke sini ngapain.
Siapa tau aja om berdua emang disuruh sama Mondi.
Jangan-jangan kalian sekongkol lagi.
Neng, bukan begitu.
Gak ada yang nyuruh-nyuruh.
Kita buat ngebujuk Neng.
Apalagi si Kemot.
Ini mah aslinya ini mah nih.
Kita teh sebagai om-omnya Neng tadi.
Inisiatif mau ngebujuk Neng.
Yaudah kalau gitu, Om.
Tapi maaf, sekarang Neng lagi pengen sendiri.
Dan Neng lagi pengen bener-bener mikirin semuanya sendiri.
Mending sekarang Om Diding sama Om Dadang keluar ya.
Ya udah, Neng.
Kalau emang Neng pengen sendiri.
Mungkin Neng bisa lebih baik lagi.
Tapi punten pisan.
Pesan Om Dadang sama Om Diding, pikirin yang jernih ya.
Biar nggak salah ngambil keputusan dan menganggap si Kemot itu salah.
Udah, Om.
Makanya jangan ngotot.
Om, kalau nggak ngotot nggak akan kejepit.
Sepi banget hari ini.
Orang pada ke mana sih?
Kita udah ngetem lama-lama.
Nggak ada yang naik.
Udah keliling-keliling kayak begini.
Kagak ada juga yang berhentiin.
Jadi nggak semangat.
Dah, dah, dah, dah.
Cewek di ujung kayak lagi nungguin angkot tuh.
Gak usah ngarepin.
Tak kayak tadi.
Udah kita berhenti.
Tahu-tahu dia cuma nungguin pacarnya.
Kalau hidup itu yang diduluin jangan negatif thinking dong.
Gua nggak like sama positive thinking ala lu, Yan.
Itu tuh suka salah alamat.
Lo ngerjain aja kesusahan.
Kayak gua dong.
kalau gua nungguin
Itu ya.
Selalu mengedepankan masalahnya dulu.
Beda memang kuda.
Yang bener aja dong, Yan.
wah gak boleh kayak gini yan

dalam gaya ini
Keluar, keluar, keluar gak? Keluar, keluar, ayo. Sakit tante.
Berani-beraninya nipu gua.
Berani-berani buka masalah tanah. Belajar dari mana sih?
Ya udah jadi tukang tipu gedenya mau jadi apa tahu.
Aduh, ampunan.
Lagi tante, saya udah gede tante.
Itu belajar dari mana?
Jadi tukang tipu kayak gitu belajar dari mana?
Saya kan belajar dari tante yang udah ngebohongin mas saya.
Kalian sama-sama tukang tipu jangan berantem.
Mendingan damai, salaman.
Dengerin ya.
Ya, makanya jangan suka nyalip rezeki orang.
Bang, Jangan kabur. Ayo, Bu, naik, Bu.
main kuma lagi gue hajar
Sekalinya berhenti beginian.
Ya, udah gak apa-apa.
Orang mau udah ngejewer, udah ngomelin naik angkot gue.
Malah naik angkot orang lain.
Positive thinking aja, Yan.
Teriak, gue teriak, teriak.
Siapa tau banyak penumpang.
Bukan positive thinking.
Gue yakin nih kecepatannya udah maksimal.
Gue masih menang ya gak?
Ini latihan aja udah cepet.
Lu tuh ada peningkatan dari yang pertama tadi.
Oh ya, teman-teman.
Kita kayaknya istirahat dulu ya.
Soalnya kan bentar lagi maghrib nih.
Jadi mungkin setengah jam lagi kita cabut.